Permohonan agar tersangka penyebar berita bohong Ratna Sarumpaet menjadi tahanan kota ditolak oleh penyidik Polda Metro Jaya.
Alasannya agar memudahkan proses penyidikan.
Penolakan atas permohonan keluarga dan kuasa hukum Ratna Sarumpaet disampaikan oleh Kepala Bidang Humas Polda Metro Jaya, Kombes Argo Yuwono.
Menurut Argo, Ratna dalam proses penyidikan.
Selain masih terus memeriksa Ratna secara intensif, penyidik juga masih menganalisa keterangan para saksi kasus kebohongan aktivis berusia 70 tahun tersebut.
Berkaitan dengan permohonan daripada tersangka dan keluarganya ya, berkaitan dengan penahanan tahanan kota, permohonan.
Permohonan penahanan tahanan kota.
Jadi permohonan sudah diterima penyidik, kemudian setelah dianalisa dan dievaluasi, bahwa permohonan tersebut belum dapat dikabulkan.
Ya, di permohonan tersebut belum dapat dikabulkan, ya dengan alasannya masih dalam proses sidik.